Kadang ya udah terasa, oh Pi, Pi lah capek nian mama Pi. Tapi kalau nengok dia tuh enggak lagi rasanya.
Mulai terdengar. Kencang dan menyesakkan.
Vivi Priscilia menderita hidrosefalus, sebuah penyakit yang membuat kepalanya.
Membesar karena kelebihan cairan.
Penyakit itu pula yang menyebabkan Vivi tidak tumbuh normal.
Di usia 2 tahun,
Berat badannya kurang dari 8 kg.
Kapan Ibu pertama tahunya kalau Vivi ini hidrosefalus gitu?
Minggu ya berubah kepala.
kepalanya makin berubah

Sama ayahnya, kok kepala Vivi.
Ini makin hari makin berubah.
Kak, katanya kita.

Ke rumah sakit pakai.
Umum yang itu tadi data-datanya kan ada.
Ia sudah menjalani operasi pada awal 2020.
Untuk pemasangan selang dari kepala sampai perutnya.

Berkat selang ini, cairan di kepala Vivi berangsur menyusut.
Sebelum operasi, lingkar kepala bocah itu mencapai 62 cm.
Kini diameternya 51 cm.
Tapi Vivi belum sembuh.
Daya tahan tubuhnya rentan terkena beragam penyakit.
Mulai dari ruam merah di kulit,
Pilek, batuk, hingga sesak nafas.
Kondisi inilah yang membuat Vivi sering menangis.
Dan sulit tidur.
Masih susah, Bu.
Tidur jam 10, bangun jam

Jam 4. Jadi tadi jam 4 pagi tidur lagi. Bangun tadi jam.
Jadi agak kebolak-balik gitu ya? Iya.
Itu setiap hari seperti itu?
Tiap hari. Kadang nggak tidur sama sekali kalau malam.
Kadang, Vivi baru bisa tidur pada pagi hingga siang hari.
Tapi justru inilah waktu tersibuk di rumahnya.
Sungguh, Nur Hayati tak tega membangunkan putrinya.
Tapi mau bagaimana lagi, anaknya harus makan 3 kali sehari.
Menyuapi Vivi makan juga bukan perkara mudah.
Rasa tak nyaman membuat Vivi terus menangis.
Dan memuntahkan bubur atau susu yang disuapkan kepadanya.
Ayunan adalah satu-satunya tempat yang membuat Vivi tenang.
Di ayunan sederhana yang terbuat dari kain sarung inilah, Vivi bisa tidur.
Suara tangisan Vivi seperti tak pernah hilang dari rumah Nur Hayati.
Termasuk ketika Vivi mandi.
Itu sebabnya Nur Hayati selalu berupaya tak berlama-lama memandikan anaknya.
Nur Hayati harus senantiasa sigap.
Bukan hanya karena kondisi Vivi yang sangat rentan.
Tapi karena Nur Hayati memiliki tiga anak lain yang juga butuh perhatian.
Termasuk adik Vivi yang baru berusia 7 bulan.
Kelelahan mengurusi empat anak sebenarnya tak dirasakan sebagai beban oleh Nur Hayati.
Yang membuatnya banyak merenung dan bingung adalah masalah ekonomi. Nggak mau diganggu ya.
Kastawansyah hanya seorang kuli bangunan.
Di pundaknya, Nur Hayati dan keempat anaknya menggantungkan hidup.
Keluarga ini hidup sangat pas-pasan.
Meski BPJS telah menanggung semua biaya pengobatan Vivi.
Masih banyak yang harus ditanggung keluarga ini.
Biaya itu belum ditambah ongkos transportasi.
Kontrol ke rumah sakit setiap bulan.
Atau jika tiba-tiba terjadi kondisi darurat.
Ya, beban hidup memang berat.
Namun beban yang ditanggung bersama membuat mereka kuat.
Nian mama pi, tapi kalau nengok dia tuh enggak lagi rasanya capek. Kadang.
Ke mana lah pi kita cari.
ada harapan lu kalau ivi pasti bisa sembuh
Pasti bisa sembuh, Mas.
Ada, Bu, harapan.
Pengen dia sembuh.
Kasihan adik pipinya sakit batuk.
Semoga adik Upi cepat sembuh.
Sudah 2 hari Vivi sulit tidur.
Gadis kecil ini sedang batuk.
Nur Hayati dan Kastawansyah sudah terbiasa dengan keadaan ini.
Mereka berbagi tugas menenangkan Vivi setiap kali anak itu terbangun di malam hari.
Walau kurang tidur, Kastawansyah tetap harus bekerja.
Pukul 8 pagi ia sudah siap pergi mencari nafkah.
Kalau dicium itu kan, kalau pamit itu kadang kan walaupun dia tidur.
Dia langsung melek, Bu. Langsung senyum biasanya.
Kalau nggak dipamiti ke mana-mana, rasanya lain, Bu.
Seandainya saya kerja kan nggak pamit sama pipi, rasanya gelisah kerja.
Makanya kataku kan kayak ada ikatan batin yang kuat sama Pipi.
Senyum dan tawa Vivi laksana pemantik kobar semangat Kastawansyah.
Ia tak mematok hari kerja.
Kapan pun ada pekerjaan, ia siap.
Termasuk pada hari libur.
Namun selama pandemi, tawaran bekerja jauh berkurang.
Kastawansyah yang sebelumnya mahir membuat relief tanaman.
Memutuskan menerima pekerjaan apa saja asal halal.
Ribu rupiah sehari diterimanya sebagai upah bekerja.
Penghasilannya yang tak seberapa itu masih harus ia sisihkan untuk pengobatan Vivi.
Tak ada kata menyerah dalam hidup Kastawansyah.
Melihat wajah Vivi saja sudah cukup mengingatkannya.
Bahwa kelelahan yang ia rasakan tak sebanding dengan rasa sakit yang diderita anaknya.
Ya, mungkin karena.
ya mungkin karena
Itu kalau aku perhatikan walaupun dia sakit begitu kan dia tuh ngerti.
Kalau aku pulang kerja.
Dia ketawa biasanya, Bu.
Tapi dengan yang lain nggak mau dia ketawa.
Jadi seolah-olah kan saya mikir kan.
Berarti anak ini ngerti dengan keadaan.
Tapi alhamdulillah walaupun pipi sakit kayak gitu kan.
Alhamdulillah rezeki Pipi ada-ada aja untuk dia berobat kan.
Untuk dia kontrol tiap bulan.
Itulah yang bikin saya semangat, Bu.
Perjuangan Kastawansyah dan istrinya dipahami betul oleh anak-anak mereka.
Anak pertama, anak berusia 7 tahun itu lebih memilih membantu menjaga adik-adiknya.
Daripada bermain dengan teman-temannya.
Untuk membantu orang tuanya.
Kelapa-kelapa yang jatuh di pekarangan rumah ia jual.
Sehari bisa dapat berapa jualan kelapa? 8.000 kalau.
Lalu ada empat.
48.000. Terus duitnya dipakai apa?
Kadang-kadang simpen, kadang-kadang tuh adek.

Buat beliin adik Vivi. Kok kamu mau kayak gitu?
Mau karena ada adik Pipi.
Tanggung jawab sebagai seorang kakak sulung sangat dipahami.

Ia tahu Vivi.
Adiknya butuh perhatian lebih dari orang tuanya.
Ringgo bahkan tak bisa menutupi kesedihan.
Setiap kali disinggung tentang kondisi adiknya.
Mimpinya sederhana, bisa bermain bersama Vivi dan dua adiknya yang lain.
Kasihan adik pipinya sakit batuk.
Semoga adik Pipi cepat sembuh.
Untuk main kejar-kejaran.
kita bisa tetap kejar kejaran
Kalau bisa sering sholat itu kan.
Kalau Tuhan berkehendak kan nggak ada yang tak mungkin.
2 tahun sudah selang tertanam di sepanjang kepala.
Hingga perut Vivi.
Kondisi selang ini harus dicek setiap bulan.
Seiring pertumbuhan tinggi badan Vivi, selang itu bisa memendek.
Dan mengganggu pengeluaran cairan dari kepalanya.
Pagi itu tim berbuat baik mengantarkan Vivi ke rumah sakit untuk kontrol rutin.
Bersama kedua orang tuanya, kami pergi ke tempat Vivi dioperasi dulu.
RSUD M. Yunus, Bengkulu.
Perjalanan lebih dari 20 km selama sekitar 1 jam sungguh tidak mudah.
Bagi Kastawansyah dan Nurhayati.
Mereka harus mengeluarkan Rp200.000 untuk menyewa mobil.
Pergi dan pulang ke rumah sakit.
Jika sedang tak ada biaya, mereka terpaksa harus membawa Vivi.
Naik motor pinjaman saudara.
Biasanya kalau naik mobil begini memang anteng seperti ini.

atau gimana pak
Ini lagi anteng.
Kalau dibandingkan naik motor, Pak, gimana, Pak?
Kalau dibandingkan naik motor, malah ini rewel dia kalau naik motor.

Yang dulu mengoperasi Vivi sudah pindah tugas ke kota lain.
Kastawansyah dan Nur Hayati sempat harus membawa Vivi sampai ke Palembang.
Demi kontrol bulanan karena tak ada lagi dokter spesialis bedah syaraf di Bengkulu.
Kini mereka bisa agak lega.
Sudah 3 bulan terakhir ada dokter spesialis bedah syaraf bertugas di Bengkulu.
ada kejar atau apa
Hari itu Kastawansyah dan Nur Hayati sangat bahagia.
Hasil pemeriksaan dokter menyatakan kondisi Vivi stabil.
Berat badan dan lingkar kepala Vivi tidak menunjukkan tanda-tanda memburuk.
Sementara selang di kepala Vivi dalam kondisi optimal.
Kasus hidrosefalus kongenital.
adalah kondisi yang tidak berhasil
Adalah kasus yang banyak ditemui pada bayi.
Namun dokter juga menyebut Vivi punya kelainan bernama kraniosinostosis.
Atau penutupan dini tengkorak kepala.
Kelainan inilah yang membuat Vivi tak hanya harus memakai selang seumur hidupnya.
Tapi juga harus menjalani operasi rekonstruksi kepala.
Secara medis itu, tulang tengkorak itu akan ikut membesar kalau otaknya dia berkembang.
Otak itu akan berkembang kalau tulangnya itu bisa berkembang.
Kalau misalkan tulangnya udah saklek, udah kekunci.
Otomatis perkembangan otaknya juga akan terhambat.
Jika kondisi kesehatan Vivi sudah memungkinkan.
Operasi ini hanya bisa dilakukan di rumah sakit di Pulau Jawa.
Yang punya fasilitas memadai.
Karena risikonya yang amat besar.
Kastawansyah dan Nur Hayati berpikir ribuan kali.
Untuk merelakan anak mereka dioperasi.
Terutama soal biaya yang harus dikeluarkan.
Tuhan akan memberikan jalan bagi mereka yang mau berusaha.
Keyakinan itulah yang dipegang Kastawansyah dan Nurhayati.
Pertolongan itu juga bisa datang melalui Anda.
Orang-orang baik yang mau berbuat baik untuk meringankan beban mereka.
Ya kalau bisa sering sholat itu kan.
Kalau Tuhan berkehendak kan.
Nggak ada yang tak mungkin.
Aku mohon Pipi bisa normal, bisa sembuh.
Dan kalau memang dia nggak bisa sembuh.
Tolong beri rezeki bagi keluarga kan yang cukup.
Terutama untuk pipi itu aja, Bu.
ini menurut tiap ada yang bantu vivi
Pipi itu saya doain.
Semoga Allah membalas semua rezekinya itu berlipat-lipat.
Lebih banyak dari yang dia kasih sama Pipi.
Terima kasih sudah sayang sama Pipi.